Dalam agenda kunjungan kerjanya sepanjang Selasa siang di Jawa Timur,
Presiden Joko Widodo pun menghadiri peresmian Bendungan Bendo.
Di Dusun Bendo, Kecamatan Sawo, Ponorogo.
Bendungan Bendo yang dibangun dengan anggaran 1,1 triliun rupiah.
Disebut bisa mereduksi banjir 31%.
Hal ini disampaikan Presiden Joko Widodo dalam sambutannya.
Pada acara peresmian Bendungan Bendo.
Bendungan yang dibangun sejak 2013 itu memiliki kapasitas.
Juta meter kubik dengan luas 170 hektar.
Dengan tinggi bangunan 74 meter, Bendungan Bendo dapat memasok air.
Untuk 78 ribu hektare sawah di sekitarnya, termasuk 370 liter per detik air baku.
Bendungan Bendo disebut Presiden Jokowi juga dapat mengurangi banjir 31%.
Sebelumnya, pemerintah membangun 4 bendungan di Jawa Timur.
Yakni Bendungan Tukul di Pacitan, Bendungan Bendo di Ponorogo,
Bendungan Tugu di Trenggalek, dan Bendungan Goseng di Bojonegoro.
Yang akan diresmikan pada Desember mendatang.
ini adalah bendungan yang kita pilih
Menyediakan irigasi untuk 7.800 hektare sawah.
Dan juga untuk pasokan air baku 370 liter per detik.
Serta bisa mengurangi banjir, mereduksi banjir 31%.
Atau sebesar 117,4
Meter kubik per detik.